Persib Bandung akhirnya meraih juara 3 dalam Piala Presiden 2017 dengan skor 1-0 lawan PS Semen Padang.
Disaksikan sekitar 2.000 penonton di Stadion Pakansari, Kabupaten Bogor.
Tim Maung Bandung berhasil membobol gawang Semen Padang lewat gol Atep di menit ke-33 mengubah skor menjadi 1-0.
Meski diwarnai drama kartu merah di menit terakhir untuk Vladimir Vujovic dari Persib dan Muhammad Fendi Ronaldo Mofu.
Dari PS Semen, kedua tim tetap bermain sportif dan maksimal. Ucapan selamat dan apresiasi yang setinggi-tingginya kepada dua tim, especially my team, ya, Persib Bandung yang tampil luar biasa pada malam hari ini. Padahal tadinya mungkin masyarakat memprediksi.
Prediksi pertandingan dua tim yang terluka ini tidak akan seru, tapi kenyataan di lapangan lain, ya dua-duanya menunjukkan sportivitas yang tinggi, daya juang yang tinggi, gengsi yang tinggi, sehingga pertandingan saya pikir boleh dikatakan cukup seru.
Hari ini pertandingan sangat luar biasa. Persib main sangat luar biasa, Semen Padang sangat luar biasa. Selamat buat Persib.
Dia juara 3, kita juara 4. Saya bangga dengan pemain saya, terutama babak kedua.
Dia bisa menampilkan cara bermain yang bagus, kalau one touch hasil yang bagus.
Mudah-mudahan Semen Padang ke depan di liga nanti mungkin lebih bagus dan lebih mumpuni.